Rian dapat. Terima kasih, Skate Palace. Awalnya Rian hanya belajar dari anggota komunitas skate di Serang.
Yang sering berlatih di skatepark Stadion Maulana Yusuf.
Tepat di depan warung ibunya.
Kini, ia bahkan juga berlatih bersama anak-anak yang jauh lebih kecil darinya.
Rian berkeinginan semua anak mendapat kesempatan yang sama.
Untuk berprestasi di olahraga skate.
Melihat banyak orang main skate.
Terus saya ingin juga pengen ikut.
Ya, biar semuanya bisa.
Nantinya kan sih nurun ke kayak ke adiknya.
Nanti bisa ngajarin.
Semoga yang ngasih skate saya ini.
Diberi kelancaran rezekinya.
Selain Rian, Wahyu Prasetyo juga menjadi salah satu anak.
Yang mendapat donasi papan skate gratis.
Ia sudah mempelajari teknik dasar bermain skate.
Selama kurang lebih satu tahun.
Mulanya, Wahyu tertarik mempelajari skate.
Karena sering melihat Rian saat berlatih.
Wahyu juga sering meminjam papan skate teman lain.
Satu bulan lalu, Wahyu sudah
Punya papan skate sendiri.

Saya dikasih.

Wahyu terpilih mendapat donasi papan skate gratis.
Karena berbakat dan rajin berlatih.
Namun, keluarga Wahyu memiliki keterbatasan.
untuk mencapai keterbatasan ekonomi
Untuk membeli peralatan skate yang memadai.
Kedua orang tuanya adalah pedagang kaki lima di sekitar kawasan stadion.
Setelah memiliki papan skate sendiri, Rian dan Wahyu.
Kini bisa leluasa semakin mempelajari trik-trik baru dan mengembangkan kemampuan bermain skate.
Senang juga sih bisa punya papan sendiri, udah nggak nungguin dulu kakak-kakaknya kan main skate.
Dia nungguin tuh, nungguin. Kitanya udah capek baru dipinjemin.
Kalau sekarang kan datang salaman, main, belajar bareng.
Permainan skateboard merupakan hobi dan olahraga yang membutuhkan biaya cukup besar.
Untuk papan dan roda lengkap membutuhkan sekitar 1 sampai 1.
Lima juta rupiah. Belum termasuk sepatu, helm, serta pelindung siku dan lutut.
Ironisnya, bermain skateboard justru dekat dengan kehidupan anak jalanan yang tak mampu membeli peralatan skateboard.
Atas dasar inilah, gerakan Skate Velas diprakarsai oleh Ahmad Madani.
Sejak 2017, Madani menghimpun para donatur dan komunitas skateboard.
Seluruh Indonesia untuk donasi skate gratis melalui media sosial.
Selama 5 tahun, gerakan Skate Velas telah memberi skate gratis pada 20 anak berbakat.
Madani berharap skateboard bisa menjadi olahraga sekaligus kesempatan bagi anak-anak jalanan.
Untuk membentuk lingkungan pertemanan positif dan mengembangkan skill.
Pengennya tuh ada.
Satu tempat sendiri buat Skatevelas itu yang menampung anak-anak jalanan gitu kan.
Jadi selain ditampung, di situ akan ada beberapa kelas atau studio yang mengajarkan kreativitas gitu.
Jadi kayak memberi mereka ini bekal gitu buat ke depannya gitu.
Entah kayak membangkitkan minatnya dia.
Jadi daripada dia ngamen atau ngemis-ngemis, inilah punya kreativitas gitu.
Kayak bikin sesuatu lah.
Gitu dari situ yang bakal jadi bekal hidupnya.
Habis liputan dari mana?
Jadi kita tadi habis liputan tentang skateboard.
Nah, skateboard itu kan sebenarnya hobi olahraga yang mahal ya.
Sebenarnya karena alat-alatnya juga lumayan lah harganya gitu.
Tapi potensi bakatnya itu justru datangnya dari anak-anak jalanan.
Karena ya olahraganya dilakukan di jalanan.
jadi itu yang paling penting
jadi itu yang paling penting
Orang-orang yang nggak punya kemampuan ekonomi lah untuk bisa belajar gitu.
Nah, tapi untungnya ada orang-orang baik lah yang bisa memfasilitasi mereka.
Jadi olahraga ini tuh bisa menyenangkan buat semua orang.
Berbuat baik itu tidak selalu harus menunggu aksi yang besar.
Tapi bisa dimulai dari hal yang sangat sederhana.